Pemerintah Provinsi DKI Jakarta tengah melakukan revitalisasi pada tiga jembatan penyeberangan orang atau JPO di kawasan Senayan, Jakarta Pusat.
Tidak hanya berfungsi sebagai tempat penyeberangan orang, jembatan tersebut nantinya juga akan ramah disabilitas dan memiliki nilai estetika.
Inilah jembatan penyeberangan orang atau JPO Bundaran Senayan.
Berada di depan pusat perbelanjaan Ratu Plaza, Jakarta Pusat, jembatan unik ini berdiri dengan konstruksi kekinian berdesain cincin puntir.
Konsep ini memiliki arti dinamis serta melambangkan semangat Jakarta yang menggelora.
Hingga Senin siang, JPO Bundaran Senayan ini sedang dalam proses pembenahan terakhir, seperti pemeriksaan keseluruhan bagian.
JPO Bundaran Senayan akan menjadi jembatan penyeberangan yang ramah disabilitas.
Landasan datar berbahan GRM atau plastik kayu yang dilengkapi dengan pegangan berbahan serupa.
Akan memudahkan pengguna kursi roda atau lansia untuk mengaksesnya.
Untuk menambah nilai estetika, jembatan utama sepanjang 67 meter ini juga dilengkapi atap transparan dan sistem penerangan di sepanjang jalurnya.
Tidak berbeda dengan konsep JPO sebelum revitalisasi, infrastruktur publik ini juga terhubung dengan jalur Transjakarta.
Kalau desain yang barunya sih kelihatannya keren ya, apalagi kayak ya di Jakarta gitu.
Soalnya yang sebelumnya kan banyak.
Pedagang yang suka ada di situ juga ya berharapnya sih dengan desain yang lebih bagus.
Lebih ditata rapi juga supaya nggak banyak pedagang, jadi dilihatnya juga enak.
Menurut saya bagus sih, karena untuk mempercantik kota kan supaya lebih rapi.
Karena ini di pusat kota, jadi butuh dirapikan, dibuat desain yang unik agar pejalan kaki juga tertarik untuk lewat sini kan.
Apabila dipercantik, otomatis lebih menambah dari value kegunaan.
JPO Bundaran Senayan nantinya akan difasilitasi.
Fasilitasi lift di kedua sisinya.
Namun rencananya pemasangan lift baru akan dilakukan bulan Maret mendatang.
Dan insya Allah segera bisa kita gunakan.
Kita ingin JPO itu lebih dari sekedar sebuah tempat berjalan.
Saya garis bawahi kenapa rancangan.
Rancangan ini unik.
Saya sampaikan bahwa berjalan kaki menuju tempat kerja, pulang dari tempat kerja, itu lebih dari sekedar menjalani.
Dia harus menjadi sebuah pengalaman. Nah,
Kalau pengalaman harus ada keunikan.
Kendala utamanya sebenarnya cuaca.
Karena mereka harus mengerjakan pada fase finishing ini dalam kondisi yang kering.
JPO lainnya yang membentang di kawasan Sudirman adalah
JPO Gelora Bung Karno atau GBK.
Desain jembatan ini juga dibuat modern dengan konsep cincin puntir yang seolah melapisi kerangka bangunan.
JPO ini juga masih dalam tahap penyelesaian.
Yakni pemasangan atap dan kelengkapan kelistrikan sebagai penerangan jembatan.
Proses revitalisasi masih dilakukan.
Yaitu dengan penambahan gelagar di sisi barat.
Serta perbaikan gelagar di sisi timur.
Indrayani Laksmi, Jakarta.